Persiapan tim lari jarak pendek Indonesia telah masuk tahap akhir persiapan, yakni pra-kompetisi.
Pelatih Kepala Pelatnas Atletik PB PASI, Agustinus Ngamel mengatakan,
Catatan waktu para pelari yang akan berlaga pada SEA Games nanti telah mendekati target yang diinginkan.
Latihan saat ini berfokus menjaga catatan waktu tersebut dengan memperbaiki teknik berlari.
Selain itu, aspek mental para atlet menjadi perhatian utama pelatih.
Paling mungkin kalau dari teknik, posisi start, teknik start bloknya itu sih yang banyak yang masih harus diperbaiki.
Juga mungkin latihan relaksasi mentalnya, training mentalnya itu untuk siap untuk ke lomba.
Salah satu atlet yang berpotensi meraih medali pada SEA Games ke-31 nanti adalah Sri Mayasari.
Berlari untuk nomor 400 meter.
Sri adalah atlet yang memegang rekor nasional yang telah terukir selama 37 tahun pada PON ke-20 di Papua beberapa waktu lalu dengan catatan waktu 53,32 detik.
Pelari asal Sumatera Selatan ini optimis dapat memecahkan rekor lagi pada SEA Games nanti dan membawa pulang medali emas.
Untuk target yang pastinya mau memecahkan rekornya lagi. Kemarin kan 53,21, untuk SEA Games nanti targetnya 52.
Pelatih lari 400 meter yang melatih Sri pun cukup optimis.
Sebab Sri telah mencapai catatan waktu sesuai dengan target.
Hanya ia mewaspadai para pelari dari tuan rumah Vietnam.
Rasanya dari Vietnam tuh lah.
Ada dua orang dari Vietnam, kalau salah 58 5280 rasanya.
Saya sudah 5266 kan.
Mungkin dari 52.
Pelatih berharap para pelari jarak pendek ini dapat mencapai hasil maksimal pada SEA Games 2021 di Hanoi, Vietnam pada Mei nanti.
Diego Basro, Fordanto Bimantoro, Jakarta.